Proses pembebasan Pak Abu Bakar Ba'asyir ini. Prof, kemudian yang saat ini yang dilihat oleh publik kan adalah narasinya berbeda.
Di awal ada narasi bebas murni tapi kemudian bebas bersyarat.
Tapi kemudian Prof Yusril sendiri mengatakan bahwa soal kesediaan Ustadz Abu Bakar Ba'asyir untuk kemudian menyatakan ikrar kepada NKRI dan Pancasila.
Apa yang saat itu Prof Yusri jelaskan kepada Presiden dan apakah Presiden kemudian sudah menerima bahwa jika memang Abu Bakar Ba'asyir tidak bersedia untuk menandatangani ikrar tersebut?
Yang kita kenal.
Itu kan adalah pembebasan bersyarat.
Dan pintu keluar yang digunakan untuk memproses Pak Abu Bakar Ba'asyir ini adalah bebas bersyarat itu.
Bukan grasi, bukan juga amnesti.
Jadi pintunya adalah bebas bersyarat itu.
Dan bebas bersyarat itu merupakan salah satu hak narapidana yang diatur di dalam Undang-Undang 1295 tentang pemasyarakatan.
Yang kemudian juga diatur.
Dalam PP 28 tahun 2006 tentang pengaturan tentang hak-hak narapidana.
Yang belakangan itu muncul lagi PP 99 tahun 2020.
Itu tentang pemberian syarat-syarat tertentu dalam pemenuhan hak-hak narapidana.
Tertentu, misalnya korupsi, money laundering, apa namanya.

Nah, saya sudah menelaah semua itu dan saya berpendapat bahwa yang diberlakukan kepada Pak Bashir itu adalah PP 28 tahun.
Kan PP.
Nomor 99 ya, karena PP 99 itu keluar pada tahun 2012.
Dan Pak Abu Bakar Ba'asyir itu sudah dipidana inkrah pada tahun 2000.
Jadi PP 99 itu tidak berlaku retroaktif.
Jadi tidak bisa diberlakukan kepada beliau.
Dan buktinya beliau sudah diremisi 3 kali.
Artinya memang tidak terkena PP 99 tahun 2012 itu.
Nah, kalau kita ikuti sebenarnya murni PP 28 tahun 2006.
Itu adalah seorang narapidana teroris itu.
Kalau diberikan bebas bersyarat.
Itu memang tidak ada syarat menandatangani kesetiaan kepada Pancasila, pada UUD 45, NKRI dan sebagainya.
Itu ada di dalam PP 99 tahun 2000.
Dan kemungkinan juga itu ada di dalam Peraturan Menteri Hukum dan HAM nomor 3 tahun 2000.
Jadi semua peraturan Menkumham nomor 3 2018 itu mengacu kepada PP 99.
Jadi otomatis juga tidak bisa diberlakukan kepada Pak Abu Bakar Ba'asyir.
Oleh sebab itu,
Pada bulan Desember yang lalu.
Beliau itu sebenarnya sudah berhak untuk bebas bersyarat itu.
Lembaga Pemasyarakatan, Kementerian Hukum dan HAM meminta persyaratan itu.
Yang sebenarnya sih menurut pendapat saya itu nggak bisa diberlakukan kepada Pak Abu Bakar Ba'asyir.
Lalu mengatasi kesulitan inilah yang Pak Jokowi meminta saya untuk mencari jalan keluar dan menjembatani soal ini.
Berdialog dengan Pak Abu Bakar Bashir.
Jawabannya ya klasik lah.
Dan saya sudah mendengar jawaban itu mungkin sudah 20 tahun yang lalu.
Bahwa beliau hanya setia taat kepada Allah dan setia kepada Islam.
Tidak kepada yang lain.
Ustadz bukankah orang yang mentaati, orang yang setia pada Islam?
Juga sebenarnya juga sama kepada Pancasila.
Karena Pancasila tidak bertentangan dengan Islam.
Ya, saya paham itu.
Kalau begitu ya taat pada Islam saja.
Jadi saya sebenarnya tidak mau berdiskusi dengan beliau.
Karena saya memahami pikirannya memang sudah seperti itu.
Dan itu saya laporkan kepada Pak Jokowi.
Apa respon Pak Jokowi saat itu?
Pak Jokowi mengatakan ya sudah kalau begitu ya kita mudahkan saja syarat syaratnya itu.
Yang sebenarnya secara saklek dalam PP 28 2006 memang tidak ada.
Nah, jadi ya seperti itulah.
Dan sudah saya laporkan, Pak Jokowi sudah menyetujui.
Ya, tapi namanya sebuah keputusan kan ya ada dinamika, ada perkembangan.
Dan itulah yang terjadi di dalam pemerintah.
Saya tidak tahu apa yang terjadi dalam rapat Menko Polhukam.
Lalu ada keputusan yang disampaikan oleh Pak Konferensi Pers yang dikemukakan Pak Wiranto.
Ya, saya katakan ya saya menghormati, menghargai karena itu adalah kewenangannya pemerintah.
Tapi saya sudah melaksanakan.
saya sudah melaksanakan apa yang ditugaskan presiden kepada saya
Prof, tapi pernyataan terbaru dari Presiden Jokowi tadi juga sempat kami tayangkan.
Saya akan kutip di sini.
Ini namanya pembebasan bersyarat, bukan pembebasan murni, sudah dikonfirmasi tadi oleh Prof. Yusril.
Nah, syaratnya itu harus dipenuhi.
Contoh setia pada NKRI dan setia pada Pancasila itu baik sekali.
Sangat prinsip sekali.
Itu sudah sangat jelas sekali.
Kalau melihat pernyataan terbaru Presiden Jokowi ini, apakah artinya memang menyerahkan kajian?
Sepenuhnya sekarang kepada Menko Polhukam dan kemudian tidak akan menghasilkan keputusan yang berbeda.
Yang mungkin sudah disampaikan kepada Prof. Yusril sebelumnya?
Soal dimudahkan syarat-syarat itu.
Ya, seperti saya bilang tadi kan kalau mengacu kepada PP 28 2006, syarat-syarat itu kan tidak ada.
Ya, jadi kalau memakai PP 99.
Dan menggunakan turunannya lagi, yaitu Permen Kumham nomor 3.
Syarat-syarat itu ada.
Syarat-syarat itu kan tidak bisa diterapkan kepada Pak Abu Bakar Ba'asyir.
Karena tidak bisa berlaku secara retroaktif.
Ya, jadi saya kira penjelasan saya sudah clear sekali.
Sudah saya telah aspek hukumnya dan sudah saya sampaikan.
Tapi kalau jadi perkembangan baru, ya saya hormatilah.
Itu adalah keputusannya pemerintah.
Jadi sepanjang tugas saya yang diberikan Pak Presiden.
Tugas saya sudah saya laksanakan dan masyarakat juga tahu.
Saya sudah maksimal melakukan apa yang seharusnya saya lakukan sesuai dengan perintah presiden kepada saya.
Saya menarik dari tadi Prof Yusril mengatakan ada perkembangan terbaru, ada perkembangan terbaru.
Apa sebenarnya perkembangan terbarunya dan apakah itu artinya pembebasan Abu Bakar Ba'asyir masih akan ditangguhkan dulu?
Nanti setelah jeda dijawab ya Prof. Kita jeda dulu sekarang.
Indonesia Prime News segera kembali.
Anda kembali bersama kami di Prime News karena keterbatasan waktu, Prof. Yusril.
Saya akan ke Prof Yusril lagi. Prof.
Soal perkembangan perkembangan terbarunya, apakah itu kemudian juga termasuk penangguhan pembebasannya?
Informasi yang Anda dapatkan seperti apa, Prof?
Saya sendiri tidak mengetahui apa yang sebenarnya terjadi.
Kemarin itu seharian saya ada di Sulawesi Tenggara dan saya baru kembali ke Jakarta kira-kira jam 8 malam.
Dan di situ saya mendengar konferensi pers dari Pak Wiranto dan juga membaca di media online.
Dan sampai hari ini saya nggak kontak dengan Pak Presiden maupun juga dengan Pak Wiranto, sehingga saya tidak tahu apa yang sesungguhnya terjadi.
Dan sore ini pun juga saya baca ada keterangan dari Presiden mengenai masalah ini.
Jadi kalau misalnya ingin ditanya apakah yang terjadi di internal pemerintah dan apakah ini akan ada penundaan, sampai kapan akan ditunda.
Nah, itu lebih baik ditanyakan kepada Pak Wiranto karena beliau yang tahu di rapat Polhukam itu seperti apa isinya dan apa kesimpulan dari rapat Polhukam.
Dan sampai Pak Presiden tadi menyampaikan konferensi pers pada sore hari ini.
Jadi saya minta maaf, saya ini kan di luar pemerintah.
Jadi saya juga nggak tahu apa yang terjadi di dalam.
Jadi mungkin ditanyakan ke Pak Wiranto lah apa yang sebenarnya terjadi kemarin dan hari ini.
Prof, sebenarnya kalau secara personal ketika berbicara dengan Pak Presiden, apa sih alasannya?
Kalau misalnya yang kita tahu di media soal kemanusiaan.
Karena ini timingnya kan sangat politis juga dan kemudian banyak kritik datang bertubi-tubi soal itu juga.
Tapi apa sebenarnya yang disampaikan Pak Presiden?
Kalau Pak Presiden bicara kepada saya, ada tiga hal yang beliau kemukakan.
Yang berpokok pangkal dari alasan kemanusiaan.
Pertama, beliau sudah sangat sepuh usianya, sudah 81 tahun.
Yang kedua, kesehatan beliau yang makin menurun.
Yang ketiga, bagaimanapun beliau adalah seorang ulama dan beliau mengatakan saya tidak ingin ada seorang ulama itu berlama-lama berada di dalam lembaga pemasyarakatan.
Jadi sebenarnya seperti saya katakan tadi, Pak Bashir itu sudah berhak untuk bebas bersyarat itu pada pertengahan bulan Desember 2018 yang lalu.
Dan itu hak beliau.
Hak beliau itu harus dipenuhi.
Kalau tidak dipenuhi, digugat ke pengadilan, nanti pemerintah kalah.
Orang punya hak tapi tidak ditunaikan hak haknya.
Nah, tapi sudah sekian sebulan lebih ya masih terkatung-katung.
Antara lain adalah masalah persyaratan persyaratan yang tadi dikemukakan.
Jadi sebenarnya kalau mengikuti satu prosedur normal, tanggal 18 itu, 18 kalau nggak salah, tanggal 23 Desember, beliau sudah harus bebas.
Nah.
Karena tidak bebas tanggal 18 itu, lalu dicarikan jalan keluar, bagaimana bisa bebas.
Jadi tidak sekunyung-kunyung ujuk-ujuk mau membebaskan beliau untuk mencari dukungan politik ya.
Jadi kalau tidak dibebaskan tanggal 18, malah orang tanya, ini kenapa nih dihalang-halangi hak orang? Agenda politik apa lagi?
Nah, ketika terhalang oleh birokrasi di Kementerian Hukum dan HAM, Presiden turun tangan mencari jalan keluar supaya bisa hak-haknya bisa terpenuhi, itu bebas bersyarat.
Itu. Ya diusahakanlah saya diutus untuk mencari jalan keluarnya, walaupun masalah ini sudah berapa kali juga dibicarakan di internal pemerintah.
Lalu timbul tanya lagi, oh ini sudah dekat pemilu, mau untung politik apa lagi?
Saya pikir ya kalau kita bertanya begini, siapa pun jadi pejabat, jadi presiden, ya orang-orang yang di sebelah sana ya pasti akan berkata begitu.
Jadi pengalaman saya jadi menteri, jadi pejabat ya, apa pun yang kita putuskan itu ya salah aja.
Kita ambil keputusan, kita disalahkan. Nggak ambil keputusan, kita disalahkan.
Itu biasalah risiko orang ya. Orang yang mengkritik itu pun satu ketika dia jadi menteri atau jadi presiden dia akan mengalami hal yang sama.
Jadi wajar-wajar aja lah.
Termasuk kemudian tuduhan bahwa negara kalah terhadap terorisme.
Negara kalah terhadap teroris itu kan kalau negaranya kalah sama teroris seperti ditaklukkan oleh teroris begitu.
Itu tidak terjadi.
Pak Bashir itu kan sudah dipidana. Saya tidak mau memperdebatkan Pak Bashir itu bersalah atau tidak, apakah teroris atau bukan.
Yang jadi acuan saya Pak Ba'asyir itu sudah dipidana.
Dan oleh putusan Mahkamah Agung yang inkrah dan beliau sudah menjalani pidana 9 tahun.
Nah, kalau sudah beliau itu dipidana ya dia dah.
Hak, ya antara lain hak untuk bebas bersyarat.
Nah, jadi tahapnya itu kita penuhi saja.
Saya nggak perlu lagi berdebat beliau ini teroris apa bukan.
Abu Bakar Ba'asyir aja bercanda-bercanda ketika wartawan masuk ke LP Gunung Sindur, lalu Pak Ba'asyir bilang,
Loh, ini wartawan-wartawan nggak takut ya sama teroris.
Jadi beliau pun bercanda-canda begitu.
Jadi saya pikir.
Ini memang hak haknya ya.
Sebab saya juga berpikir bahwa harus apa namanya.
Harus mengambil langkah lah untuk mencari jalan keluar dari persoalan yang dihadapi sekarang ini.
Oke, baik. Prof. Yusril, terima kasih sudah bergabung bersama kami melalui telepon, sudah menjelaskan secara runut.
Terima kasih, Prof Yusril, selamat malam.
Ya, ya, baik. Terima kasih banyak ya.
Selamat malam, Prof.
Ya, dan saya langsung sekarang ke Bang Fikar.
Bang Fikar termasuk yang salah satunya dari awal sudah menentang landasan hukumnya dikatakan tidak jelas.
Setelah ada penjelasan itu, apakah masih tidak jelas atau justru tambah banyak pertanyaan?
Begini ya, kalau undang-undang material ya itu mengenal arti retroaktif.
Berlaku ke belakang gitu.
Tapi ini kan aturan di penjara.
Itu sebenarnya aturan yang berlaku di lembaga pemasyarakatan gitu.
Meskipun orang masuknya jauh sebelum ada aturan itu.
Ketika aturan itu ada, ya harusnya berlaku juga sama.
Sebetulnya gitu. Itu satu.
Ya. Yang kedua, lembaga pembebasan bersyarat itu dasarnya sekali adalah di KUHP sebenarnya.
Ada di pasal 15 A ya, ayat 1 dan 2 menyebutkan begini.
Pembebasan bersyarat itu syarat umumnya adalah.
Narapidana itu tidak akan melakukan tindak pidana lagi. Mengulangi lagi.
Itu satu, itu syarat pertama, syarat umum.
Nah, syarat khususnya KUHP mensyaratkan begini.
Boleh dikasih syarat apa pun dengan koridor tidak melanggar kebebasan beragama dan kebebasan berpolitik.
Artinya lembaga pemasyarakatan atau menteri kehukum boleh dia menentukan syarat apa.
Termasuk syarat.
Apa tadi taat kepada NKRI.
Tidak ada masalah gitu.
Pertanyaannya kalau itu mau dipersoalkan bertentangan dengan kebebasan beragama dan berpolitik.
Syarat yang dikeluarkan oleh negara.
Kalau kemudian seolah olah presiden mengambil alih persyaratan itu.
Memakai diskresinya presiden.
Nah, itu yang saya bilang tidak ada landasan hukumnya.
Itu satu ya.
Yang ketiga, pembebasan bersyarat itu bukan bebas murni.
Dia ada masa percobaan juga.
Artinya ada pengawasan juga.
Bukan orang begitu.
masih harus lapor juga kan
Iya, harus lapor juga.
Jadi ada tahapan-tahapannya.
Tidak orang kemudian bebas bersyarat dilepas.
Karena bagaimanapun juga itu putusan pengadilan.
Yang harus dijalankan.
Meskipun ada kompensasi dia bisa.
Di luar gitu.
Selain itu kan ada asimilasi, ada remisi.
Ada segala macam.
Macam gitu yang revisi.
Yang kemudian membuat ribut kan juga itu yang.
Senturi itu kan.
Gara-gara remisi dia separuh bisa keluar kan gitu.
Itu juga persoalan gitu.
Mbak Fikar, tapi kalau misalnya tadi mengutip.
Dari pernyataan Pak Jokowi kepada Pak Yusril yang dibilang.
Memudahkan syarat-syaratnya itu.
Apa itu sebenarnya?
Kalau misalnya kita bicara soal.
Landasan hukum nih. Ya, kan.
Perintah-perintah lisan seperti itu bagaimana?
Saya sebenarnya ngerti jalan pikirannya Pak Yusril.
Ya, tadi berapa apa PP 28 2006 itu.
Tidak ada, 2006 itu tidak ada mengandung syarat-syarat itu.
Itu mustahil menurut saya.
Karena ada di undang.
Karena Pak KUHP ini sendiri menentukan syarat itu tadi.
Ada syarat umum, ada syarat khusus gitu.
Namanya pembebasan bersyarat gitu.
Ya, bukan bebas.
Dan itu basic ya?
Basic harus semuanya terikat dengan itu.
Terikat dengan itu gitu.
Minimal ada pernyataan bahwa dia tidak akan melakukan tindak pidana lagi.
Itu ada di KUHP, nggak bisa dibantah itu.
Nah, karena itu saya bilang kalau mau merubah itu.
Ya rubahlah dengan undang-undang lagi gitu.
Karena yang bisa merubah undang-undang ya undang-undang gitu.
Presiden sekalipun nggak bisa dengan diskresinya melawan undang-undang.

Nggak bisa mengenyampingkan itu.
Bang Habib, nanti saya setelah jeda ke Bang Habib.
Kalau melihat progres perubahan narasinya.
Dari hari ke hari sekarang kemudian sudah diserahkan akan dikaji.
Ini apa sih soal administrasi apa?
Amatir. Oke, nanti dielaborasi. Begini, amatir.
Oke, nanti dielaborasi ya setelah jeda.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Bang Habib tadi mengatakan sebelum jeda pemerintahan yang amatir.
Ya, jadi gini, jadi sejak awal kita tentu publik bingung ya.
Atas apa yang terjadi dalam 3-4 hari belakang.
Pertama, Pak Yusril ya, dengan segala hormat ya.
Sebagai orang non pemerintahan.
Beliau sendiri mengatakan saya bukan lawyer presiden.
Tadi ditegaskan lagi kan ini lawyernya.
Tetapi menyampaikan sesuatu yang kemudian dianggap orang setidaknya.
Sebagai keputusan pemerintahan.
Itu soal apa namanya akan bebasnya Ustadz Ba'asyir.
Dan itu kemudian dikonfirmasi kembali oleh Presiden Jokowi.
Tiba-tiba ya kan dalam waktu yang tidak terlalu lama juga.
Hanya hitungan belasan.
Jam, 20-an jam ya kan berubah lagi.
Ya kan, yang tadinya seolah ada syarat diperlunak dan lain sebagainya.
Menjadi mentah kembali.
Jadi dalam konteks ya aktornya ini, ya kan.
Bagaimana mungkin orang yang bukan pemerintahan menyampaikan sesuatu?
Yang kemudian dianggap resmi dari pemerintahan.
Ini mungkin di seluruh dunia jarang-jarang yang beginian, Pak.
Ya kan? Baru penasihat hukum dari pasangan capres dan cawapres.
Calon capres dan cawapres di masa yang akan datang.
Sudah bisa masuk ke ranah birokrasi seperti itu.
Nah, kemudian dari konteks bagaimana pematuhan terhadap regulasi.
Ini terlihat gamang sekali gitu loh.
Bagaimana? Coba misalnya mengartikan.
Menyatakan ikrar ya di dalam.
Kalau saya sih sepakat bahwa dengan Pak Fikar.
Dia yang 2012.
Tetapi kan bukan.
Tulisannya kan bukan menandatangani dokumen.
Per frase ditulis menyatakan ikrar.
Menyatakan ikrar itu menurut saya kan masih bisa luas.
Masih bisa luas.
Masih bisa di ketika misalnya ada komunikasi.
Ustadz Baasyir mengatakan.
Oh, ternyata sama Pancasila dengan apa namanya dengan Islam.
Ya udah, apa namanya, saya ikut Islam.
Menurut saya itu juga bisa di apa namanya.
Bisa juga dijadikan dasar.
Di luar hal tersebut semua.
Dalam konteks kemanusiaan saya sangat sepakat ya.
Sebetulnya Mbak, kita kembali ke definisi.
Kalau di 12 tahun 95 di undang-undang ya.
Kemudian di peraturan pemerintah juga diatur bahwa.
Pembebasan bersyarat itu adalah pembinaan di luar lembaga permasyarakatan.
Intinya itu sebetulnya. Kan.
Di luar, tapi tetap apa namanya dilakukan pembinaan.
Dalam konteks pembinaan.
Ini hal yang sederhana, ya kan.
Hal yang sebetulnya bisa diatasi dengan mudah.
Menjadi complicated karena menurut saya khawatir.
Penasihat hukum capres cawapres.
Tapi motif elektoralnya seberapa besar sih?
Mau seberapa mau seberapa Besar jelas. Pengikut Abu Bakar Ba'asyir kan juga tidak mungkin.
Akan switch semudah itu juga.
Penasehat hukum capres dan cawapres.
Capres dan cawapres itu goalnya adalah elektoral gitu loh.
Jadi repot ini semua.
Hal-hal yang menyangkut kemanusiaan sederhana ya.
Menjadi rumit ketika digoreng-goreng.
Dengan apa yang saya khawatirkan dengan motif elektoral gitu.
Oke, tapi kalau misalnya sekarang melihat pergerakan yang terjadi.
Apakah ini menurut
Bang Fikar, ini sudah langkah yang paling tepat saat ini diambil oleh pemerintah.
Oke, dikaji dulu deh, di hold dulu.
Ya, saya kira itu langkah yang paling tepat untuk mengkaji.
Itu bahasa pemerintah ya sebenarnya.
Bahasa dikaji lebih dalam itu bahasa pemerintah sebenarnya.
Sebenarnya konkretnya dipertimbangkan kembali.
Itu sebenarnya kan yang terjadi.
Silakan gitu, tapi concern saya pada sisi hukumnya.
Saya setuju ya.
Bahwa kemanusiaan itu menjadi dasar dari penegakan hukum.
Saya setuju karena memang hukum itu untuk manusia.
Bukan untuk hukum juga.
Gitu ya kan. Itu saya setuju itu.
Tapi kalau ini nanti dijadikan semacam presiden gitu.
Ada putusan yang kemudian mendasarkan pada itu.
Ini harus dikaji benar-benar.
Supaya juga bisa berlaku pada semua orang.
Nah, itu dia ada.
Artinya tidak kasuistis gitu.
Saya kira di RUKUHP yang baru ada.
Sekarang orang 70 tahun udah nggak bisa masuk penjara.
Dan jika kemudian pemerintah mengambil langkah-langkah yang tadi dipaparkan.
Seperti Prof Yusril itu.
Menurut Anda itu akan backlash?
Dan akan berdampak pada permintaan serupa oleh teman-teman warga binaan.
Itu jadi presiden.
Dan.
Dianggap ada dasarnya.
Kemungkinannya dua, digugat itu putusannya ya.
Atau semua orang minta hal yang sama.
Dari awal presiden sekalipun ketika mengambil keputusan harus ada landasan hukumnya.
Harus ada dasarnya. Gitu.
Apalagi kan ini masuk ke wilayah penegakan hukum.
Bukan wilayahnya sebenarnya.
Kan gitu ya. Nah, bukan apa, kekuasaan kehakiman itu bukan wilayahnya.
Konstitusi itu sudah membatasi.
Dia punya wilayah-wilayah kekuasaan kehakiman.
Amnesti, abolisi, gerasi.
Itu kan wilayahnya presiden. Gitu.
Nah, silahkan gitu.
Kalau dia mau menggunakan itu.
Itu haknya presiden.
Sebenarnya di situ ini persoalannya.
Oke, Bang Habib, sebenarnya kalau ini tuh seberapa lebih kenceng aroma politisnya atau
Ya, sangat kencang. Aroma.
Jadi artinya gini. Yang lainnya.
Saya juga bingung kenapa.
Apakah karena memang itu dilakukan oleh Yusril?
Seperti kata Pak Yusril ya.
Mau dianggap politis silahkan, itu resiko.
Tapi wajar juga kita di sisi lain menilai apa yang mereka lakukan memang bermotif elektoral.
Tapi seenggak-enggaknya dikemaslah dengan lebih elegan.
Misalnya Pak Yusril diberi mandat oleh presiden.
Bukan sebagai capres.
Diberi mandat, misalnya diangkat sebagai utusan khusus di bidang HAM.
Atau diangkat sebagai lawyernya Pak Jokowi.
Yang diberikan kewenangan menyampaikan.
Lawyer pribadi ya. Putusan ke pemerintah.
Tapi itu kan rumit juga gitu kan ya.
Tapi bisa dilakukan kalau mau gitu.
Kita se-Indonesia ini tahu Pak Yusril adalah.
Which is berbeda dengan presidential body ya.
Namanya lembaga kepresidenan ya.
Lalu menyampaikan sesuatu.
Yang merupakan urusan kepemerintahan.
Orang akan bertanya.
Kok jadi seenak-enaknya ini negara diurus?
Begitu amatirnya gitu loh.
Ya, kita kembalikan sekarang nih kan.
Akhirnya bingung sendiri.
Setelah terjadi apa namanya pendapat ada dari Pak Wiranto dan lain sebagainya.
yang kemudian bertentangan
Bingung sendiri nih kan. Pasti.
Di hold atau dibatalkan juga bingung ini.
Kita nggak jelas gitu.
Iya, kita masih menunggu itu.
Tapi kemudian kalau misalnya sekarang.
Kalau yang Anda lihat tadi.
Dari tone pembicaraan kita dengan Prof Yusril.
Apa yang sebenarnya langkah saat ini diambil oleh Prof Yusril?
kalau menurut anda
Ya kita serahkan kepada pemerintah.
Saya sudah selesai tugas saya.
Dan itu ada kata-kata ditugaskan oleh presiden.
Yusril menjalankan tugas itu dalam konteks apa?
Kita itu nggak tahu.
Apakah beliau mendapat semacam kuasa khusus?
Untuk menjalankan tugas kepemerintahan.
Mengumumkan sesuatu yang official.
Ya, kemudian dikonfirmasi.
Atau seperti apa?
Apa kemudian tugasnya sampai di situ?
Kalau diberi kewenangan.
Tentu juga diberikan.
Untuk menyampaikan laporan yang.
Antisipasi yang berikutnya seperti apa.
Kalau seperti ini.
Ya kasihan Pak Yusrilnya gitu kan.
Pertama disetujui idenya, ya nggak? Iya kan?
Kemudian ya apa namanya?
Kemudian kemungkinan sekarang dibatalkan.
Ini sebenarnya porsi pekerjaannya Menkumham.
Sebenarnya. Ya. Mestinya Pak Jokowi Menkumham. Yang ngomong.
Kalau toh kemarin mau di.
Termasuk juga yang berdiskusi.
Yang membahas cara-caranya.
Jadi Pak Presiden itu punya gitu.
Punya aparat yang memang harus mengurus itu.
Kan dia tinggal bertanya.
Kenapa itu sudah harus bebas kok tidak bebas?
Bersyarat kan bisa begitu, ya kan?
Coba dicari soalnya dan sebagainya.
Kan bisa begitu. Ya kan?
nah jadi ini memang
Jadi ini menggambarkan kalau menurut saya.
Pemerintahan itu bagus menerima masukan dari siapa pun.
Bagus itu.
Tapi harus dibahasakan oleh Menkumham.
Yang melaksanakannya Menkumham.
Nggak bisa orang luar ya kan.
Ini keputusan pemerintah.
Tapi mengerjakannya kembali ke.
Memberikan informasi internal silahkan gitu ya.
Memberikan informasi internal kepada presiden silakan.
Informasi apa pun negara mestinya terbuka.
Nanti dia kemudian mengolah sendiri dengan aparatnya.
Baik, kita tunggu apa perkembangan dalam 1-2 hari ini.
Kami tadi mendapatkan informasi bahwa Menkumham.
Yasona Lawli akan mengadakan konferensi pers.
Apakah itu akan terjadi hari ini atau tidak.
Terima kasih Bang Fikar, Bang Habib.
Terima kasih banyak.
Dan CNN Indonesia Prime News segera kembali.